Kerjasama dan sinergi dari semua stakeholder yang ada mendukung percepatan pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Kontribusi dari berbagai pihak yang mendukung perkembangan bangsa dan negara di sektor pembangunan pun pantas mendapat apresiasi atau penghargaan. Ada suasana yang berbeda pada upacara peringatan Hari Bakti PUPR ke-74 di lapangan Sapta Taruna Kementerian PUPR. Hampir seluruh peserta dan hadirin mengenakan pakaian adat tradisional Indonesia. Menjadi inspektur upacara adalah Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut B. Panjaitan, yang juga mewakili Presiden Joko Widodo memberi sambutan. Di Hari Bakti Kementerian PUPR ke-74, Kementerian memberikan penghargaan kepada pegawai, insinyur, kepolisian, hingga kejaksaan tinggi yang dinilai berkontribusi bagi perkembangan bangsa dan negara di sektor pembangunan, dan juga pelepasan tim Cipta Karya untuk pembangunan prasarana sekolah. Dan karyawan berprestasi PUPR, serta ada Adi Nirbaya, karena yang ada teman kami yang kena panah di Yahukimo dalam rangka inspeksi jalan raya, dan juga ada Adi Nugroho, salah satu kepala balai kami di Kalimantan Timur yang secara gigih dan tidak banyak yang sekarang dilakukan oleh para generasi muda. Dia survei untuk bendungan di Kalimantan Timur sebagai cadangan air.